Ini kelebihan. Ah, aja. Kok bisa keinjek? Ada.
Mengatakan pergi ke kantor memakai dasi, makan di warung Poyati sebelah tambal ban.
Cakep banget. Kalian ini ke mana aja sih? Bukannya kerja bakti malah kelayaban. Kalian.
Kan tahu kerja bakti itu memiliki makna membersihkan lingkungan bersama-sama.
Pak De, sebentar, sebentar, sebentar. Pak De ini mau jalan arahnya ke mana nih? Ke kanan. Ke kanan, ke kanan, ke kanan, ke kanan. Ah, oh, itu mana? Saya ke
Sweet Jepang aja. Siap. Assalamualaikum. Assalamualaikum.
Kenapa masih begini-begini? Ini masalah penting. Saya mau ke dapur.
Mau ke arah sana. Itu. Saya tuh lagi buru-buru, saya tuh.
Wabarakatuh. Ya udah, Ustaz, saya duluan. Ya, saya juga. Salam. Allahu Akbar. Ustaz ngapain sih? Aduh, Pakde ini mau ke mana sih? Mau ke kanan. Ke kanan, ke kanan, ke kanan, ke kanan. Ustaz mau ke mana? Saya mau ke kiri, Pakde. Ke kiri, ke kiri, ke kiri. Udah ini Pakde mau ke mana sekarang? Kita cuit. Ya Allah. Ya Allah, ya Allah, Pakde. Aduh. Ya.
Beginilah keadaan rumah Abah, Jang. Abah cuma punya air putih aja nih.
Ini buat Ujang. Ya. Sok, mangga diminum. Makasih ya, Bah. Makasih, Bah.
Bah, nasinya. Oh iya, makasih.
Abah kan bukan kode.
Lumping. Maksudnya kenapa nasi doang? Kok lauknya nggak ada? Ya nggak ada tempe, tahu, ya ikan, sayur. Ya.
Abah teh cuma punya ini. Abah belum punya uang buat beli lauknya. Lagi pula istri Abah juga sedang.
Sakit. Kita teh sedang butuh banyak uang buat berobat. Ya, Abah, kirain pulang bawa uang untuk
Beli tempe sama tahu, nggak taunya kena musibah.
Bah, kalau kayak gitu kita pamit dulu ya, Bah. Loh, kalian nggak mau makan bareng Abah? Nggak usah, Bah. Iya, kita.
Kenyang, Bah. Iya, makasih. Oh iya. Terima kasih ya udah bantu Abah. Ya, Bah. Ya, Bah. Assalamualaikum, Bah.
Kesiannya abah itu.
Kita harus bantu Sun.
Kita harus beli makanan.
Oh sih mau aja bantuin.
Kita orang minta sumbangan aja ke warga.
Kita itu masih muda.
Badan kita masih sehat, Sun.
Jangan minta-minta, yang lain aja, Sun.
Maksudnya apaan, Kal?
Kok malah nunjuk ke becak?
Masa kamu gak kepikiran sih, Sun?
Kita itu narik beca.
Kan becanya lebih gede daripada badan kita orang. No.
Ya kita dorong becaknya.
Di mana ada kesulitan.
Pasti ada kemudahan.
Di mana kita ada kemauan.
Pasti ada jalannya.
Dorong udah kayak ustadz aja deh.
Tapi kita orang izin dulu ke abahnya.
Iya, kita harus izin sama abahnya.
Sekalian kita benerin itu remnya.
Kalau udah siang begini kan.
Pasti.
Kerja baktinya udah selesai.
Jadi kita bisa pulang langsung ke pesantren.
Kalau kita dimarahin gimana, Sob?
Kan tadi kita itu kan kabur, sob.
Nanti kalau misalnya diomelin gimana?
Kita kan tadi main-main.
Bukannya kerja bakti.
Iya sih.
Benerin beca ini gak, Bang?
Soalnya tadi pas saya lagi narik becanya.
Remnya belum, Bang.
Kira-kira apa yang harus dibenerin nih, Bang?
Itu kan Haikal.
Sama si Asun.
Mereka parah banget sih.
Bukan kerja bakti.
Orang-orang lagi kerja bakti.
Dia malah main beca-becaan.
Itu namanya sungguh.
Aku punya ide.
Wah, ini kayaknya remnya.
Tapi kita orang nggak punya duit, Bang.
Saya nggak bisa benerin.
Semuanya nggak ada gratis.
Yaudah gini aja deh, Bang.
Gimana kalau abang benerin becanya ini dulu?
Nanti habis abang benerin kita narik becaknya.
Kan abis itu kan kita dapat uang.
Habis itu kita balik lagi ke sini, Bang.
Kita kasih 20.000 ke abang.
Kita orang santri dari pesantren Kunanta, Bang.
Atau mau cari kita orang?
Abang bisa langsung datang aja ke Kunanta, Bang.
Ya udah, boleh.
Tapi jangan lama-lama ya.
Habis dapat duitnya, kalian ke sini lagi.
Nanti kalau sampai tidak datang ke sini lagi.
Pasrikiti guru.
kayak anget sih bang
Aduh, Lukman juga belum.
Ada salah apa-apa. Stop, stop, stop. Bocah-bocah, bocah-bocah, bocah-bocah. Apa-apa?
Kalian itu dari mana aja? Jam segini baru pada balik. Oh gini, Pasrikiti. Tadi kita tuh.
Habis ma apa? Oh, makan. Bukan. Pak Srikiti. Jadi kita itu habis main. Iya, main sapu.
Soalnya kan kalau main sapu itu kita lagi apa tuh kerja bakti di situ. Kan kalau kerja.
Bakti ditinggalkan kan nggak boleh. Ah, gini Pak Srikiti, kan nggak baik Pak Srikiti ninggalin.
Pekerjaan. Jadi pekerjaannya itu belum kelar, jadi kita kelarin ya, ya kan? Makanya telat Pasrikiti. Betul, betul dan betul. Iya.
Ah, kan kita kan habis kerja bakti. Nah, kita mau masuk istirahat, mandi, habis itu sholat ya.
Oh begitu. Jadi kalian bertiga habis kerja bakti. Iya. Saya paham dah kalau begitu. Udah, sekarang.
Kalian masuk bertiga, bersih-bersih, mandi, terus jangan lupa sholat ya. Udah, Pasur Giti. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Yuk. Dadah. Sungguh. Dadah. Halo. Stop. Mundur. Aduh, untuk injek lagi ya. Ini kelebihan. Ah. Enggak aja. Kok bisa keinjek eh? Ada pantun mengatakan pergi ke kantor memakai dasi. Cakep. Makan di warung Poyati.
Menciptakan kerusuhan, kerusuhan di kalangan pesantren untuk ustadz terutama. Coba dong dipikir.
Kalian harus menjadi contoh kepada seluruh masyarakat bahwa santri itu adalah berbudi.
Pekerti yang baik, bisa bekerja bakti. Dan stop. Telat dan stop dan stop. Ustadz, Ustadz, Ustadz, Ustadz.
Empat kali begitu. Sabar, Ustadz, jangan marah-marah. Kalau marah-marah itu bikin Ustadz cepet tua.
Terus nanti darah tinggi, kolesterol, rematik, encok, pegelinu. Tapi itu bukan saya yang ngomong, Ustadz sendiri.
Ya, tahu ah. Kalian yang mancing juga. Udah. Mau ngomong apaan? Cepetan omongin, Ustadz dengerin. Ayo. Jadi gini.
Tadi si Haikal sama Asun itu main beca-becaan pas lagi kerja bakti. Parah kan, Ustaz? Bisa, bisa. Bisa.
Beca-becaan. Apa yang kalian sampaikan ini benar? Beneran. Serius kalian? Serius. Serius. 6 rius. Ah? Tanggung amat sih setengah losin. Selosin.
Sekalian. Jadi gini, Pak Ustadz, makanya itu kita lagi mengejar mereka, Pak Ustadz. Mereka emang.
Ini apaan sih? Ah, udah. Ya, sekarang lebih baik kalian bersih-bersih, ambil wudhu, langsung sholat zuhur.
Ustadz Musa yang mulia dasantun itu mau cari Haikal sama Asun dulu. Ingat ya. Informasi yang
Kalian berikan harus dapat dipertanggungjawabkan, bisa kan? Insya Allah bisa, bisa. Kalau enggak, Ustadz Musa kasih hukuman. Assalamualaikum.
Waalaikumsalam. Aduh, aduh.